Sejumlah merek air minum dalam kemasan yang beredar di dunia diketahui mengandung mikroplastik.
Temuan tersebut terungkap dalam hasil penelitian global sebuah universitas di Amerika.
Polemik kemasan air mineral yang beredar di masyarakat yang mengandung mikroplastik terus bergulir.
Menurut ahli toksikologi Universitas Indonesia, jika dikonsumsi terus-menerus,
Air yang mengandung mikroplastik dikhawatirkan dapat mengganggu pertumbuhan reproduksi pada manusia.
Budiawan menjelaskan, mikroplastik adalah komponen plastik dengan bahasa kimia.
Polimer plastik yang terdapat dalam plastik dengan bentuk terurai menjadi bagian kecil dan halus yang berukuran di bawah setengah milimeter.
Dan jika itu terserap dalam tubuh kita, ya, melalui proses absorpsi yang ada dalam tubuh kita.
Maka dia akan terbawa oleh aliran darah dan kemudian bisa terakumulasi pada organ-organ tubuh kita yang vital.
Maupun ginjal misalnya sebagai satu contoh.
Sementara itu, penemuan mikroplastik dalam 11 merek air kemasan hasil investigasi ORB Media.
Sebuah organisasi jurnalisme dianggap Badan Pengawas Obat dan Makanan belum perlu dikhawatirkan.
Sejauh ini, belum ada penelitian mengenai dampak mikroplastik terhadap tubuh.
Dalam mengeluarkan izin edar air minum dalam kemasan.
BPOM mengacu pada rujukan WHO, standar kodeks makanan dan minuman serta standar nasional Indonesia.
Masyarakat tetap tenang ya.
Karena belum ada standarnya ya tidak bisa kita memberikan aturan penegakan untuk pelaku usaha.
Badan POM juga belum bisa melakukan sampling, pengujian, penegakan aturan ya.
Menanggapi isu ini, Asosiasi Perusahaan Air Minum dalam Kemasan Indonesia atau Aspadin
Telah berkoordinasi dan menjalin komunikasi dengan BPOM Republik Indonesia dan Kementerian Perindustrian.
Selain berkomunikasi dengan pihak-pihak terkait,
Pemantauan dan pengetatan terhadap hasil produksi pun menurutnya.
Terus dilakukan terkait dengan isu mikroplastik yang terkandung dalam air minum kemasan di masyarakat.
Komunikasikan dengan para produsen atau pelaku usaha.
Apabila menemukan hal-hal yang aneh di dalam produk.
Mereka ada customer call ya di kemasan itu.
Dan juga mereka bisa menghubungi Balai POM setempat.
Masyarakat kini menunggu langkah-langkah konkret dari pemerintah.
Untuk segera menemukan titik terang polemik mikroplastik ini.
kepala pembangunan pemerintah pak jokowi mengucapkan uang rp satu ratus tujuh puluh satu untuk setiap miliar liter
Lalu bagaimana sikap BPOM sejauh ini, Bu? Baik, terima kasih.
Pertama, kita mengamati ya perkembangan tersebut di global.
Karena kita juga anggota standar nasional, standar global.
Kita juga memastikan bahwa produk air minum dalam kemasan di Indonesia.
Kita pantau dan produk-produk sesuai dengan standar yang kita tetapkan.
Pengawasan kita kan berlangsung terus menerus.
Sejak sebelum diedarkan sampai setelah produknya beredar pun kita awasi.
Pengawasan dalam bentuk konkret seperti apa ini, Bu?
Apakah memang dari segi tadi dikatakan sumber air yang digunakan.
Kemudian pengemasan hingga distribusi seperti apa?
Mungkin bisa Ibu berikan deskripsi seperti itu.
Jadi sebelum industri air minum itu berproduksi.
Kita melakukan pemeriksaan.
Sarana berproses, bahkan sumber-sumber airnya pun kita pastikan.
Akan berasal dari.
jadi kita akan melakukan pemeriksaan
Yang tidak memberikan bahaya-bahaya kesehatan dari segi kimia, dari segi mikrobiologi.
Dan benda-benda asing lainnya. Oke, proses produksinya pun kita tetapkan harus memenuhi.
Cara produksi pangan olahan yang baik. Itu ada spesial pedoman untuk mereka ikuti dan itu kita.
Pastikan mereka penuhi dengan secara utuh. Setelah mereka mendapat izin edar, jadi ketika
Mendapat izin edar itu, kita pastikan pula hasil analisanya sudah sesuai dengan standar yang
Kita tetapkan. Setelah mereka beredar secara rutin, kami turun ke lapangan, memeriksa produk-produk.
Di lapangannya, kita ambil sampelnya, kita uji. Dalam waktu tertentu juga kita datang kembali.
Ke sarana-sarana tersebut. Seluruh kantor-kantor kita di ibu kota provinsi yang sekarang ada ya.
Yang nanti juga akan dikembangkan ke ibu kota kabupaten, turun ke lapangan untuk.
Produk-produk yang beredar. Iya, Bu Teti, ini terkait dengan pernyataan dari Ketua BPOM, Ibu.
Penny Kusmastuti Lukito yang mengatakan warga tidak perlu panik karena saat ini belum ada
Laporan akibat adanya dampak mikroplastik yang kemungkinan dikonsumsi oleh pengguna air kemasan.
Lalu apakah warga hanya menunggu adanya dampak sehingga nanti tiba-tiba ada keluhan baru bisa
Dilakukan investigasi, kemudian langkah-langkah lain. Tapi apakah memang adanya penelitian ini tidak menjadi sebuah referensi dari BPOM?
Untuk melakukan strategi baru untuk melakukan pengawasan, Bu?
Ya, kita sebagai badan pengawas tentu aware dengan apa hasil-hasil penelitian tersebut.
Seperti yang disampaikan oleh Ibu Kepala Badan ya, bahwa sampai saat ini belum ada ketetapan baik di tingkat internasional.
Apalagi di nasional yang menjadi referensinya adalah internasional, belum ada ketetapan.
Bahwa kandungan mikroplastik itu menjadi concern kesehatan. Nanti kita pantau sama-sama.
Apakah itu sudah menjadi ketetapan ya? Karena uji toksisitasnya, bahayanya terhadap kesehatan itu.
Sampai sekarang belum ada. Sementara ini ketentuan yang dibuat, dan itu juga kita adopsi ya, ada.
Persyaratan-persyaratan untuk air minum dalam kemasan, antara lain tentang kimia, tentang
Mikrobiologi, tentang benda-benda asing, itu sudah diatur dan sudah kita tuangkan di dalam aturan kita juga. Iya, mungkin kalau Ibu bisa sedikit berbagi kepada kami, kenapa ada penelitian terkait dengan bahaya mikroplastik seperti ini? Apakah memang sebelumnya penggunaan plastik yang biasa kami konsumsi, saya juga konsumsi untuk meminum air kemasan, cukup beresiko terhadap terjangkitnya sebuah penyakit yang diakibatkan
iya mungkin kalau ibu bisa sedikit berbagi kepada kami kenapa ada penelitian terkait dengan bahaya
mikroplastik seperti ini apakah memang sebelumnya penggunaan plastik yang biasa kami konsumsi saya